Tapi aku harus menemui guruku.
Kalau kau aku sembunyikan di satu tempat.
Aku pergi ke Gunung Wangsit.
Dan aku panggil gurumu.
Aku sendiri yang harus ke sana.
Perjalananmu sangat jauh.
Kendala pasti sudah menyebarkan prajuritnya ke seluruh negeri.
Biarlah aku yang panggil gurumu.
Itu tidak mungkin.
Kau belum tahu watak guruku.
Aku harus menemuinya.
Aku akan keluarkan kau dari keraton.
Kau sekarang sedang jadi buronan.
Tentunya kau tidak bisa melalui jalan biasa.
Aku harus melalui jurang Kerawa.
Dalam keadaan begini, Mantili?
Kau akan melalui jurang.
Apa tidak ada jalan lain?
Lewat Desa Tungsi.
Apa tidak lebih jauh, Mantili?
Dan belum tentu aman.
Di sana juga ada padang pasir yang sangat gersang.
Medan yang akan kau tempuh.
Biar aku saja yang menemui gurumu.
Guruku orangnya aneh.
Dia tidak ingin muridnya menjadi pengecut.
Dia ingin muridnya tegar.
dia ingin muridnya tegak
Walau maut sekalipun.
Tidak seperti biasanya.
Den, pakai diperiksa segala.
Ada penjahat yang mau lolos dari keraton.

Bukanlah luka biasa.
Hamba tidak menyangka.
Mempunyai pukulan andalan yang mematikan.
Gusti Manti.
Aku bisa menjaga diriku, Pak Korpa.
Tapi Gusti Senopati bagaimana?
Tidak apa-apa. Pergilah, Pak Korpa. Pengumuman, pengumuman. Diumumkan kepada segenap pendekar kelas
Dia harus mati di tanganku.
Kalau Mantili tidak jatuh di tanganku.
baut ihn swarm penupalan
Thank you.
saat setengah pagi luz